Kamu nanti ngomongnya sama seperti kemarin.
Waktu mau ngajar dua orang yang sebelumnya.
Kan udah saya bilang.
Oke, gak masalah.
Orang-orang yang kita ancam gak akan bilang ke yang lain.
Kalau memang kita yang ngancam.
Nggak tahu juga.
Kalau yang lain tahu.
Bos Bubun pasti tahu juga.
Istri saya bisa jadi janda muda.
Kan Bos Bubun pernah ngancam.
Istri saya bisa jadi janda muda.
Kan saya udah bilang.
Bos Bubun gak bakal berani bikin kamu jadi almarhum.
Gara gara beli motor gak ada surat suratnya aja.
Dia masuk penjara.
Apalagi kalau bikin orang jadi almarhum.

Kalau Bos Bubun sampai.

Tetap selamat.
Paling iga kamu aja yang dibikin patah.
Kamu tahu dari mana saya di sini?
Tadi saya ke rumah kamu.
Orang rumah bilang.
Kamu tahu dari mana rumah saya?
Saya kan gak pernah ngasih tahu kamu.
Cuma daerahnya aja.
Kenal Wawan gak?
Gak ada yang kenal.
Akhirnya saya ketemu sama satu orang yang kenal.
Waktu saya tanya.
Kenal Wawan gak?
Dia malah balik nanya.
Wawan rocker gak?
Terus saya diantar ke rumah kamu.
Waktu disebut Wawan Rocker gagal.
Bukan Wawan yang lain.
Wawan lain yang pantas disebut rocker gagal.
Nanti kita bergerak lagi.
Masih ada dua orang.
Yang jadi target kita.
Kenapa kamu nggak ngira saya ke terminal?
Kan kemarin juga kamu nggak ke terminal.
Kan bisa aja sekarang udah ke terminal lagi.
Kenapa kamu bisa punya feeling begitu?
Ya feeling aja.
Wawan masih belum masuk.
Masih nggak enak badan?
Gak tahu, Bos.
Saya belum ada kabar.
Masih nggak enak badan?
Udah ke dokter?
Cuma beli obat warung aja.
Wawan masih gak enak badan.
Saya sebetulnya mau cari kerjaan lain.
Udah gak betah di terminal.
Tapi mau terus terang gak enak.
Ladang, ladang, ladang.
ladang ladang ladang
ladang ladang ladang
ladang ladang ladang
Ledang, ledang.
Jam segini masih belum datang.
Gak tahu, Bos.
Lagi di rumah saudara.
Saya mau kerja, ikut saudara lagi.
Bantuin bisnis beras.
Kasian, waktu saya tinggal.
Dia jadi kerepotan.
Isan mau balik lagi kerja ikut saudaranya.
Lebih enak dibanding kerja di sini.
Dia memang kerjanya suka bantuin saudaranya yang bisnis beras.
Tadi dia bilang.
Waktu dia tinggal.
Saudaranya jadi kerepotan.
Kamu mau bantuin saudara yang bisnis beras.
Di tempat kumpul biasa.
Lebih aman dan nyaman.
Di situ ada Iding.
Dia udah tahu.
Bilang aja markas Tony.
Kamu tahu markas Tony?
Kemarin gimana? Aku nyesel gak bisa ikut.
Padahal pengen banget tahu yang namanya Kang Ujang.
Ih, apaan sih?
Yaudah, kita abaikan dulu Kang Ujangnya.
Kemarin tuh Wahyu udah datang, tapi nggak ketemu sama Kang Mus.
Kang Musnya gak ada.
Kok bisa gak ketemu?
Jadi gini, waktu Wahyu datang, Kang Musnya udah keburu ketiduran.
Karena Wahyu datangnya kelamaan.
Wahyu datangnya telat.
Iya, katanya ada urusan sama orang lain dulu.
Karena Kang Ujang sama Kang Cecep lapar, akhirnya Kang Ujang sama Kang Cecep pergi makan.
Aku sama Wahyu ikut sambil nunggu Kang Mus bangun.
Pas Kang Ujang, Kang Cecep, aku sama Wahyu pergi, ternyata Kang Mus bangun.
Kang Ujang jawabnya lempeng aja. Dia sama Kang Cecep lagi makan.
Kang Ujang nggak bilang kalau dia juga lagi sama Wahyu.
Karena Wahyu nggak ada, dikiranya nggak datang.
Terus Kang Musnya pulang.
Yah, ada-ada aja.
Nah, hari ini rencananya Wahyu mau balik lagi, datang ke tempat Kang Mus, gitu ceritanya.
Teteh juga mau ke sana lagi.
Enggak, aku di rumah. Ada yang lagi aku kerjain.
Mang Pipit mau kerja apa aja?
Tapi masalahnya dia belum tentu bisa kerja apa aja.
Soalnya penyakitnya kan udah rame.
Ya jantung, ya ginjal, ya lambung.
Aku kepikiran buat bikin tempat ngopi, kafe.
Ngurusin promo sama jualan kicimpring belum cukup bikin teteh sibuk.
Selama ini aku kan kerja di rumah. Nanti aku kerjanya di sana, ngantor di sana.
Ngurusin promo sama jualan kicimpring di sana. Bisa di sana juga kalau mau ketemuan sama partner usaha. Gak perlu.
Pergi ke tempat orang lain.
Mang Pipit mau? Justru itu masalahnya.
Padahal buka warung di rumah kan enak, nggak harus tiap hari pergi.
Mau belanja buat isi warung juga nggak harus keluar rumah.
Bisa cuma nelpon aja, terus nanti barangnya dikirim.
Tapi itu baru wacana, baru rencana.
Belum aku pelajari lebih jauh. Bikin usaha tempat ngopi itu gimana?
Berapa besar investasinya, peluangnya, resikonya.
Oh gitu. Ngomong-ngomong, Abah ada di rumah. Pergi ke mana?
Masa iya jawab pertanyaan tempat ibadah umat Islam aja salah?
Salah.
Otang, Jack sama Iding datang.
Ini orang baru.
Kamu udah jelasin pekerjaan sama risikonya.
Apa bedanya dengan yang kemarin kita buang?
Masa gedung ini gak ada yang punya?
Dulu di depan ada tulisan, dijual, hubungi nomor sekian.
Tapi sampai sekarang masih belum laku.
Tulisannya juga udah nggak ada.
Yang punya juga nggak ngurus, nggak pernah nengok.
Selamat pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang, Bos.
Duduk, biar suasana lebih santai dan akrab.
Gimana kabar Junaidi?
Belum ketemu, Bos.
Kamu kan kemarin masuk kerja.
Pak Junaidi kemarin gak masuk.
Waktu itu alasannya Kang Pipit merasa nggak bakat jualan.
Jadi dia nolak usulan Kang Mus buat buka warung.
Jualan kebutuhan sehari-hari sama jajanan anak-anak.
Padahal waktu itu Kang Mus mau bantu modalnya.
Kang Pipit kekeh mau ikut bertani sama Kang Murad.
Tapi sekarang mereka nggak akur.
Kalau dengar dari omongan mereka, kayaknya mereka iri.
Saya dibilang anak kesayangan Pak Junaedi.
Yang boleh telat datang, yang boleh pulang duluan, yang boleh izin gak masuk.
Mereka nggak tahu kamu punya tugas khusus dari Junedi.
Itu yang bikin salah paham.
Kenapa Junaidi milih kamu, bukan mereka?
Status saya masih training.
Dikasih iming-iming cepet dikasih baju seragam.
Diangkat jadi karyawan tetap.
Cuma karena diiming iming dikasih baju seragam.
Bukan karena baju seragam.
Tapi karena status karyawan.
Kalau harus memilih.
Kamu mau tetap kerja di kafe?
Atau fokus dengan profesi baru kamu?
Jadi copet.
Saya nggak pernah punya cita-cita buat jadi copet.
Sama, saya juga dulu gitu.
Kang Mus sudah datang.
Mau ngambil batang singkong buat bibit atau mau ketemu Kang Mus?
Tapi kalau ada Kang Mus.
Saya kan harus ketemu dulu.
Kang Musnya belum datang.
Kalau gitu saya langsung aja.
Biar pinjam angkotnya nggak kelamaan.
Salam buat Kang Mus.

can cirebon berdua
Enak badan katanya.
Yang satu lagi mana?
Udah nggak di sini, balik ke kerjaan lamanya.
Bantuin saudara bisnis beras.
Kang.
Suruh Sukanta bikin kopi.
Di jalur bis cuma ada dua orang.
Wawan gak masuk, alesannya sakit.
Di jalur angkot juga cuma ada dua orang.
Ican udah gak kerja lagi di sini.
Berarti harus ada gantinya.
Suruh Ujang ke
Ayu mau ke sini lagi jam berapa?
Paling sebentar lagi.
Serena kok belum ke sini?
Hari ini dia nggak ke sini.
Ada yang dikerjain di rumah.
Boleh nanya yang pribadi nggak?
Apa yang mau kamu tanya?
Gimana perasaan kamu sama Serena?
Wahyu mau datang jam berapa?
Ya udah, tunggu.
Kang Mus nanya, Wahyu mau datang jam berapa?
Udah, cuma nanya itu aja.
Sekarang jawab pertanyaan saya yang tadi.
Gimana perasaan kamu sama Serena?
Dulu.
Ditunggu sama Kang Cecep dulu ya.
Kang Mus nggak ada.
Gak ada gimana?
Tadi di ruang tamu, tapi sekarang nggak ada.
Coba cek ke belakang.
kang mus ada di belakang nggak
Arsiteknya udah datang.
Akang di mana?
Masa kamu gak tahu saya di mana?
Kang Mus di dalam.
Ayo, udah ditunggu Kang Mus.
Ini Wahyu, arsitek.
Ican balik lagi kerja ikut saudaranya.
Sekarang cari orang buat ganti dia.
Cari yang second aja.
Saya sih maunya sekalian yang baru aja.
Memangnya uang kamu banyak?
Gak usah banyak gaya.
Pengen beli yang baru segala.
Sekarang panggil Denny.
Tasik, Tasik, Tasik.
Si Wawan beneran sakit atau nggak mau kerja lagi di sini?
bilang ke saya sih sakit nggak enak badan

Kalau memang gak mau kerja di sini lagi, cari aja yang baru.
Kamu beneran sakit?
Atau nggak mau kerja di sini lagi?
Cuma nanya disuruh bos bubun.
Sebenarnya saya mau cari kerja lain.
Kerja di mana?
Tapi belum pasti.
Kerja di mana?
Mau nanya dulu.
Masih ada lowongan apa enggak?
Mau kerja di mana?
Hati hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Selamat sampai tujuan.
Mawar ke mana?
Mau beli HP.
Wawan udah gak mau kerja di sini lagi.
Alasannya nggak kuat.
Kalau pulang kerja.
Tenggorokannya suka sakit.
Ini ada yang jual ke sini?
Saya nggak kenal.
Wah, saya nggak tahu.
Saya beli dari yang jual.
Nggak ditanya dulu ini HP siapa?
Nanti orangnya tersinggung.
Dikira saya nuduh dia pencuri.
Kerja narikin uang keamanan dari pedagang.
Bebas, yang penting ada kerjaan.
Ya udah, sekarang kamu ke sini aja.
Ke tempat jual HP.
Ada apa, Mang?
Kalau nunggu Mawar.
Saya aja yang beliin.
Gak usah macam macam.
Ya enggak atuh.
Masa renang aja?
Pakai apa lagi?
Kalau masih ada kembalian.
Beli kerupuk kulit.
Saya berangkat sekarang.
Kenapa kamu tiba-tiba buru-buru?
Lagi nyoba olahraga jalan cepat.
Kalau mau molor di rumah, jangan diangkot.
Ada teknik lain nggak selain teknik ketiduran?
Baru mau ketemu sama saya.
Seleksi yang benar.
Hari ini bakal datang tiga orang lagi.
Jangan langsung diterima.
Suruh mukulin tukang parkir pasar.
Kita jadi punya pasukan.
Sekaligus bisa balas dendam.
Ide bagus tuh.
Tiga-tiganya datang hari ini?
Ya udah, langsung aja.
Halo, saya lagi dikejar Darman.
Posisi kamu di mana?
Udah mau sampai.
Oke, saya jemput sekarang.
Posisi. Ini siapa? Agus. Mau bicara sama siapa? Ini bukan Akim? Bukan, salah sambung.
Saya nelpon Akim, tapi yang jawab bukan Akim. Saya malah dibilang salah sambung.
Itu HP siapa?
Punten. Punten. Mangga. Kamu mau apa? Ini nasi padang buat mamang kamu.
Ini nasi padang buat Mamang.
Kenapa berhenti? Pakai dulu helmnya. Oh iya.
Di Bandung biar nggak ada polisi, tapi ada CCTV. Siap.
Mirip sama hp kamu yang lama.
Bukan mirip, tapi memang HP saya yang lama. Ada yang ngembaliin? Bukan. Ketemu di tukang jual beli HP second. Terus kamu ambil lagi?
HP ini udah dijual sama orang yang nyuri HP saya.
Oke, sekarang semua sudah datang.
Masalahnya kartunya udah nggak ada.
Udah dilepas sama yang ngambil HP saya.
Mau beli nomor baru?
Mamang belum bilang terima kasih ke Taslim.
Udah dibawain nasi padang.
masas banyak bitaren
Kamu semua teman saya.
Kita udah kenal lama.
Tapi sekarang posisi saya komandan.
Siap perintah, Komandan.
Sebelum resmi jadi anggota saya,
Harus ada tes dulu.
Nagih iuran ke pedagang?
Itu nanti. Sekarang.
Pukulin dulu tukang parkir di pasar.
Komandan udah lama kenal kita.
Jadi dia tahu apa hobi kita.
Kita nggak bisa lari dari Darman.
Kita harus lawan dia.
Kita tahu reputasi dia.
Dia bukan lawan yang biasa.
Kita harus lebih siap.
Harus lebih siap itu artinya.
Kita harus ada persiapan.
Ada.
Terima kasih, Bos.
Saya bukan bos.
Sama seperti kamu.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kalau ngarang kalimat baru, nanti susah lagi.
Oke, gak masalah.
Dia kembali ke terminal.
Saya dikejar Kang Boris.
Kenapa dia ngejar kamu?
Tadi waktu saya mau pulang.
Saya dicegat dia.
Dia berbanyak, 6 orang.
Saya nggak kenal.
Selain Kang Boris.
Saya pernah lihat yang dua orang.
Dia pernah datang ke sini.
Tapi saya nggak kenal.
Ajun dibawa ke rumah sakit.
Tadi dia dikeroyok sama empat orang.
Tukang parkir pasar sudah kita hajar.
Jangan-jangan dia dikeroyok.
Orang yang dulu pernah datang ke sini.
Kita susulin Ajun ke rumah sakit dulu aja.
Pasti mereka udah pergi.
Gak usah dijawab.
Pasukan sudah lengkap dan siap tempur.
Bubun sekarang bakal tahu.
Kalau orang yang keluar dari terminal.
Alasannya itu alasan palsu.
Tanya alasan yang sebenarnya.
Kenapa Wawan sama Ican keluar dari terminal?
Kita semua bisa dihabisin Bos Bubun.
Terus istri saya bakal jadi janda muda.
Kasian si Ajun.
Kenapa tukang parkir pasar yang jadi sasaran buat tes?
Yang royok dia orang yang waktu itu datang atau bukan.
Dia cuma bisa jawab bukan.
Itu juga jawabnya sambil nahan sakit.
Kayaknya rahangnya kena.
Gigi gerahamnya ada yang copot.
Saya tadi nggak tega buat banyak nanya.
Kita sudah ke sana.
Terlanjur sudah bikin masalah.